Aksi hipnotis juga terjadi di Depok, Jawa Barat dan terekam kamera CCTV.
Dua bocah menjadi korban hipnotis saat pergi membeli susu.
Alhasil, sepeda motor milik korban dibawa kabur pelaku hipnotis.
Bahkan salah satu korban sempat ikut dibawa kabur pelaku sebelum akhirnya diturunkan di jalan.
Kedua korban berhasil ditemukan dengan selamat.
Kasus ini kini ditangani Polsek Sukmajaya Depok, Jawa Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.